Adiknya perempuan atau laki-laki?
Aduh, Mama tuh gak terlalu ingat.
Karena waktu itu pernah ketemu sekilas.
Pas dia jemput Rosa di reuni.
Tapi namanya siapa dulu?
Mama lupa, gak inget.
Rosdiana bukan, mah?
Bukan perempuan.
Apa yang Elsa dan Mama bicarakan.
Sampai Elsa sebegitu takutnya.
Hingga membekap mulut mama.
Nino kelihatan curiga sekali sama kamu, Elsa.
Karena dia lihat kalau kamu itu panik banget.
Sampai kamu bekap mama.
Tambah lagi masalah gue.
Gue harus bersikap lebih baik.
Dan lebih manis lagi ke Nino.
Biar dia gak curiga macem macem sama gue.
Mama yang harusnya minta maaf, Andin.
Bagaimana harus mengurai.
Kebohongan-kebohongan Al tentang adiknya.
Oma jangan nangis.
Dan kayaknya Nino kelihatan udah gak percaya lagi sama Elsa.
Kalau Elsa yang membunuh Roy.
Pasti Nino akan ceraikan Elsa.
Dan hidup Elsa akan hancur.
Ya Allah, aku harus gimana?
Aduh, kamu ngagetin aja deh.
Kamu lagi kenapa?
Tadi udah belanjanya?
Udah aku taruh di dapur belakang.
Kamu lagi ada apa sih?
Enggak ada apa-apa.
Yaudah kalau gitu aku cek dulu ke belakang ya.
Bener gak apa-apa.
Kamu gak biasa seperti ini loh.
Iya, nggak ada apa-apa.

Ya udah aku cek ke belakang dulu.
Kayaknya mama lagi ada pikiran.
Eh, Pak Al.
Saya Dadang, Pak.
Yang ngurus makam keluarga Bapak dulu.
Pak Dadang ada urusan apa ke sini?
Saya berobat, Pak.
Orang dulu, Pak.
Saya mau ketemu sama teman di sini.
Pak Dadang sakit?
Ah, biasa, Pak.
Kelelahan aja, Pak.
Kok Mang Dadang kayak kenal gitu sama Al?
Jangan capek-capek, Pak, ya.
Kalau udah capek istirahat.
Nih, saya ada sedikit rezeki.
Buat Pak Dadang.
Aduh, kok jadi ngasih uang ke saya?
Pak Dadang kan selama ini udah ngerawat makam ayah saya sama adik saya.
Alhamdulillah, terima kasih, Pak.
saya duluan ya
Ibu, akhirnya ibu datang juga.
Nih, ingat ya.
Ini yang terakhir.
Jangan minta sama saya lagi, saya bukan bank.
Ya Bu, terima kasih Bu.
Tadi saya ngeliat.
Ya kenal atuh, Bu.
Kan dari dulu saya yang ngurus makam keluarga Pak Al.
Papanya sama adiknya, Bu.
Adiknya perempuan atau laki-laki?
Mama tuh gak terlalu ingat.
Karena waktu itu pernah ketemu sekilas pas dia jemput Rosa di reuni.
Rosdiana bukan, mah?
Bukan perempuan.
Saudaranya Aldebaran memang laki-laki.
Saya udah lupa, Bu.
Tapi kalau nggak salah, Boy apa Joy gitu, Bu.
Soalnya saya udah lama gak ngurus makam.
Gak ada apa-apa dengan Roy, Tante. Tante gak usah mikir yang aneh.
Kita cari Roy yuk. Tante mau telepon.
Tante tenang dong, Tante, please ya.
Iya, tenang dulu Tante, nanti kita ketemu Roy ya.
Mungkin maksudnya Mang Dadang ini.
Dan kalau seandainya nama adiknya Al memang Roy.
Apa itu Roy mantannya Mbak Andin?
Roy yang udah gue.
Jangan-jangan Angga ke sini mau ketemu sama Al.
Gue harus ikutin dia.
Jangan pernah kasih tahu Al kalau kita pernah ketemu.

bagaimana duap bel lesa ya kan
apeknya pasti haut ye bong